Pemeran tokoh Boris dalam sinetron Preman Pensiun.
Dibekuk jajaran Satres Narkoba Polres Cimahi.
Pada 11 September lalu di sebuah guest house.
Di Lembang, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Aktor berinisial NJY ini ditangkap bersama rekannya.
Karena mengonsumsi narkotika jenis sabu-sabu.
Pengungkapan penyalahgunaan narkotika ini.
Berawal dari laporan masyarakat.
Dari tangan NCY disita 1 gram sabu-sabu beserta alat hisap.
Dalam gelar perkara pada Rabu sore,
Kapolres Cimahi AKBP Imron Ermawan mengatakan,
Saat ini masih dilakukan penyelidikan terhadap NJY.
Apakah ia pengedar atau sekadar pemakai?
Berdasarkan informasi dari masyarakat tersebut.
Maka Kasat Narkoba berserta jajarannya.
Dan undercover buy terhadap.
Diduga pelaku yang memakai sabu-sabu tersebut.
Untuk kepentingan penyelidikan, tersangka mendekam.
Di sel tahanan Polres Cimahi.
Saat ini, polisi masih mengejar penyuplai sabu-sabu.
Terhadap aktor sinetron tersebut.
Sementara itu, musikus Erdian Aji Prihartono.
Menjalani sidang perdana terkait penyalahgunaan narkotika.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Barat pada Rabu sore.
Anji yang menjalani sidang virtual di RSKO Cibubur.
Memilih mengikuti persidangan tanpa kuasa hukum.
Tim jaksa penuntut umum mendakwa Anji.
Dengan pasal 111 ayat 1.
Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009.
Tentang penyalahgunaan narkoba.
Dengan ancaman hukuman 5 sampai 12 tahun penjara.
Sidang akan dilanjutkan.
dengan akhir akhir ini
Dengan agenda pemeriksaan saksi yang dihadirkan.
Jaksa penuntut umum.
Tim Liputan, CNN Indonesia.